Saatnya kita pergi ya.
Hah? Kita mau pergi ke mana?
Abi juga masih bingung.
Tapi yang jelas.
Kita harus pergi dari sini.
Karena Chiang Mai.
Sudah tidak ingin Abi berada di sini lagi.
Emangnya Abi ngebuat salah apa?
Sampai Encing gak bolehin Abi di sini.
Nggak ada yang salah, nak.
Cuma sekarang kan.
Umi kamu sudah meninggal.
Abi sudah tidak punya hubungan apa-apa lagi.
Dengan Cang Badrun.
Dan Chiang Mai.
Abi bisa ngerti kok dengan keputusan itu.
Sarah dari kecil tinggal di sini, Bi.
Terus juga rumah ini kan.
Udah jadi rumahnya Umi juga, Bi.
Tapi kita nggak usah ngomongin masalah ini ya.
Lebih baik kita yang ngalah.
Ya. Ya, tapi
Kita mau tinggal di mana, Bi?
Kita cari kontrakan ya.
Ngelamun aja, Bang.
Abang tuh jangan diem aja, Bang.
Harus melakukan sesuatu, Bang.
Bebasin Elang dari tahanan.
Kenapa jadi gua?
Elang itu kan mau dijodohin sama Sarah.
Kalau Langit ditangkap polisi gimana kita mau jodohin toh, Bang?
Iya juga ya.
Tapi gue masih enak sama tuh bocah.
Bang Badrun tuh jangan egois.
Iya juga ya, Bang.
Gimana kalau abang minta tolong aja sama Ustadz Mumus?
Bilang aja itu.
Pasti Ustadz Mumus tuh kan gak tega.
Kalau Elang ditangkap sama polisi.
Iya juga ya, ngapain gue mikir-mikir ya?
Mendingan si Mumus aja tuh.
Yang sok baik dan santun.
nih aku samperin dia dulu dah
Kopinya nggak dihabisin. Dikit. Kopi lagi mahal, Bang. Gula mahal. Mahal.
Bismillah.
Kan sudah dijual oleh Pak Haji Badrun.
Iya, Pak Ustadz. Tapi.
Tapi saya belum ada kolusinya, Pak Ustadz.
Iya, maksud saya begitu.
Ada masalah yang lebih penting daripada itu.
Lo semua kudu bantuin gue.
Afwan, Pak Haji Badrun.
Sekarang saya ini Ustadz Musa yang baik dan santun.
Saya bukan lagi karyawan di Pondok Pesantren Kunanta.
Jadi saya pikir apa yang menjadi urusan Pak Haji itu menjadi urusan Pak Haji.
Dan apa yang menjadi urusan saya, biarkan menjadi urusan saya.
Betul, Pak Ustadz.
Tapi apa lo tega kalau si Elang ditangkap polisi?
kita akan terbincang
Ditangkap polisi.
Elang di penjara.
Sampai ditahan polisi.
Ambo juga sedih.
Kenapa pesantren cepat benar ya bubarnya?
Karena Umi meninggal.
Pesantren udah jadi hampa.
Sekarang Mpok gak bakal bawelin Muklis lagi.
Sebenarnya Mpok tahu banget.
Orang yang baik.
Pokoknya gak ada duanya dah selain Muklis.
Doamu terkabul juga.
Mande, akhirnya ambo ketemukan jodoh juga.
Ambo juga suka sama Uni.
Maksudnya apa sih Pak Muklis?
Emang siapa yang demen?
Uni Siti suka sama Udo itu tadi.
Makanya kalau Mpok belum rapi ngomong.
Tuh jangan disamber.
Jadi kagak ngerti dah apa maksudnya.
Nih maksudnya empok.
Empo itu suka karena kita berteman.
Berarti kalau kita berteman berarti alhamdulillah.
Bukannya Mpo suka karena berdemen.
Kalau berdemenan mah.
Haikal, Wa Ismail.
Kak Rahmat ngapain? Mau ke mana?
Mau ke mana sih?
Dia tidak tahu Anda mau ke mana.
Anda cuma takut ditangkap sama polisi.
Loh, kok begitu?
Emangnya Karamat buat salah apa?
Elang di penjara.
Karena ngambil warisan dari kakeknya.
Yang disimpan di brankas sama abatinya.
Loh, gimana sih?
Berarti Kak Alang sama aja nyuri dong.
Bentar, bentar, Mas Rahmat.
Tadi itu punya siapa, punya siapa?
Warisan dari kakeknya.
Jadi, sing diambil iku warisane kakek Mas Elang.
Buat Mas Elang.
Nah, tapi disimpan sama abatinya.
Betul tuh kata Haikal.
Mendingan kita sekarang ke kantor polisi.
Kita kasih tahu sebenar-benarnya.
Eh, jangan, Il.
Kita ke rumah Tante Gita dulu.
Soalnya Tante Gita yang berhak ngejelasin ke kantor polisi.
Naam, ana setuju.
Begitu banyak kenangan aku di rumah ini bersama Umi dan Abi.
Ini temen aku Ismail.
Kalau ini sahabatnya Kak Lang.
Namanya Kak Rahmat.
Oh, jadi ini yang namanya alpukat.
Elang itu sering cerita ke tante.
Katanya kamu itu orangnya lucu, baik.
Dan kalian ini selalu kompak.
Justru itu yang membuat ana.
Merasa makin bersalah.
Karena saat itu Anda membantu Elang.
Untuk mengambil perhiasan.
Dan uang yang ada di rumah ini.
Kamu itu kenapa gak mencegahnya?